Puluhan warga korban gempa di Mamuju, Sulawesi Barat terpaksa menjalani perawatan di bawah tenda darurat.
Minimnya sarana dan prasarana menjadi kendala bagi rumah sakit dalam menangani pasien yang diperkirakan masih akan terus bertambah.
Pasien korban gempa di Rumah Sakit Regional Sulawesi Barat terpaksa menjalani perawatan di tenda-tenda darurat Sabtu siang.
Kondisi ruang perawatan rumah sakit yang rusak parah akibat gempa pada Jumat dini hari lalu tak mungkin lagi digunakan.
Minimnya sarana dan prasarana menjadi kendala rumah sakit dalam memberikan pelayanan.
Apalagi jumlah tenda terbatas dan tidak sebanding dengan jumlah pasien yang terus berdatangan.
Pas gempa terjadi, saya langsung keluar dari kamar.
Ini yang pertama, pas dia keluar di pintu.
Langsung mi kakinya anak kena anu.
Ya, saya langsung kedua dari kamar.
Langsung kena batu belakang, langsung jatuh.
Masih bisa bergerak.
Direktur Rumah Sakit Regional Mamuju sangat mengharapkan bantuan pemerintah.
Agar menyiapkan sarana pendukung yang memadai untuk memaksimalkan pelayanan.
Jadi kita masih butuh tenda-tenda tambahan.
Jadi kalau di luar memang ada masyarakat terdampak gempa.
Tetapi di sini utama.
Karena orang sakit, orang patah, orang berdarah. Ya.
Emergensi di sini, jadi tolong diutamakan.
Kemudian logistik lain dari Dinas Kesehatan, tentu kita butuh kerjasama dari Dinas Kesehatan.
Provinsi sendiri.
Belum ada bantuan obat, belum ada bantuan antigen, belum ada bantuan personil, belum ada.
Saat ini rumah sakit juga kekurangan obat-obatan, tenaga medis, hingga pasokan bahan makanan.